Istana Merdeka untuk mendengarkan konferensi terkait corona.
Yaitu Dr. Ahmad Yurianto.
Saya akan mensupport beliau terus di bidang data, di bidang apa pun.
Supaya terjadi efisiensi dari tenaga.
Supaya saya betul-betul bisa konsentrasi dengan baik.
Apa yang bisa saya lakukan nanti sewaktu-waktu beliau kelelahan.
Ya ganti saya, gantian terus.
Jadi saya perkenalkan dulu ya, ini namanya Dr. Ahmad Yurianto.
Jadi beliau yang akan menjelaskan ya apa pun dengan detail mengenai masalah corona ini.
Sementara itu yang bisa saya sampaikan arahan dari Bapak beliau.
Untuk hal-hal sifatnya teknis maupun apa perkembangan sesuatu.
Dr. Ahmad Yurianto akan menjelaskannya.
Mungkin rekan-rekan sekalian.
Kita akan mengawali dengan situasi global aja dulu.
Bahwa dalam kondisi sampai dengan hari ini.
Kita tahu kasus COVID-19 ini di mainlandnya.
Berarti di China ini sudah mulai menunjukkan angka menurun.
Bahkan tambahan kasus pada hari kemarin itu hanya 120 kasus.
Ini artinya jumlah terkecil di dalam peristiwa kejadian ini sejak di Januari.
Tetapi kemudian yang menjadi permasalahan adalah bahwa kasus di luar Cina makin naik.
Nah, kalau kemudian kita lihat di Cina yang semakin naik ini,
Hampir 81% itu terfokus di 4 negara saja.
Yaitu di Korea Selatan, di Jepang, di Iran, dan di Itali.
Ini yang menjadi permasalahan yang kita harus hadapi sekarang.
Namun kalau kemudian kita lihat dari tren kesakitannya.
Kecenderungan sekarang adalah banyak sekali ditemukan kasus positif COVID.
Dengan gejala klinis yang minimal.
Yang tidak lagi gambarannya seperti pada saat awal-awal di Cina.
Apalagi di Provinsi Hubei.
Beberapa kasus bahkan kita temukan tanpa gejala.
Kita temukan kasus positif.
Confirm laboratoriumnya, tetapi tanpa gejala sama sekali.
Pola-pola seperti ini harus kita cermati betul.
WHO juga melakukan betul-betul penelitian yang lebih dalam tentang ini.
Karena ini akan mewarnai tentang bagaimana strategi semua negara.
Untuk mencegah masuk kepada negaranya masing-masing.
Pola ini hampir mirip dengan apa yang terjadi di 2000.
Pada waktu corona yang berasal dari strain yang lain.
Yang kita kenal sebagai SARS.
Yang dalam 2,5 tahun kemudian pelan-pelan menjadi menghilang penyakitnya.
Dan menjadi seasonal flu.
Ini juga akan menjadi sesuatu yang kita cermati.
Kembali pada kondisi kita yang positif kemarin.
Pagi tadi kami mendapatkan laporan.
Setelah kemarin kami juga sempat melihat sendiri.
Tadi pagi belum sempat melat.
Sebentar lagi saya akan lihat sana ke rumah sakit.
Dua orang warga negara kita yang confirm positif.
Selang oksigen karena memang tidak sesak.
Tidak memerlukan infus karena memang tidak ada kedaruratan.
Dan kemudian keluhan terakhir ini hanya masih batuk.
Tidak panas sama sekali.
Ini yang kondisi fisiknya.
Kemudian dari tracking yang kita lakukan.
Karena satu keluarga ini tinggal berempat.
Dua orang yang lainnya.
Yaitu kakaknya dan pembantunya.
Sudah kita tracking dan dua-duanya negatif.
Kemudian kita juga akan mencoba tracking.
Di teman-temannya yang ikut pesta.
Yang sejumlah kurang lebih 50 orang.
Tetapi multinasional memang dari beberapa kebangsaan.
Ini sedang kita lakukan tracking.
Ini untuk situasi yang terakhir di kasus positif kita.
Kemudian kasus terakhir yang berada di seluruh Indonesia.
Kami pada hari ini sudah melakukan pemeriksaan untuk
Spesimen.
Di antaranya ada dua yang positif.
Yang kemarin itu, ini data akumulatif.
Kemudian masih ada dua yang belum selesai kita periksa.
Karena memang spesimennya juga baru masuk.
Yang lain-lainnya negatif.
Ini berasal dari 44 rumah sakit di 23 provinsi.
Nah, spesimen ini diambil dari mekanisme kewaspadaan kita.
Bahwa.
Semua orang yang masuk ke Indonesia.
Yang berasal dari negara yang transmisi human to human-nya kita yakini ada dan kuat.
Ini kita jadikan kelompok orang dalam pemantauan.
Mereka lah yang kemudian kita pantau terus-menerus.
Kita ikuti pergerakannya.
Tentunya ini menggunakan data track yang mereka sampaikan ke kita.
Dan dari data ini kemudian manakala ada yang
Sakit dengan gejala mengarah ke influenza berat.
Maka kelompok ini yang kita masukkan di dalam pasien dalam pengawasan PDP.
PDP inilah yang kemudian kita periksa spesimennya.
Jadi PDP inilah yang data terakhir kita mengatakan 155 orang itu.
Sekarang masih berjalan terus.
Kemudian masalah berikutnya yang akan saya informasikan lagi adalah.
Anak buah kapal warga negara Indonesia.
Dia sudah hari ke-6 berada di Indonesia.
Seluruh spesimennya sudah kita periksa dan negatif.
Data yang kami himpun dari sejak hari pertama mereka masuk di KRI Suharso.
Seluruhnya dalam kondisi sehat.
Pemantauan yang dilakukan adalah melalui pemeriksaan kesehatan tiap 12 jam.
Dari pagi, kemudian dan di sore hari atau malam hari setelah selesai makan.
Tidak ada yang kemudian suhunya di atas 37,5 derajat Celcius.
Semua berada di bawah 37,5, bahkan rata-rata ada di sekitar 36 derajat.
Secara keseluruhan keluhan subjektif mereka tidak ada.
Tidak ada yang mengeluh tidak enak badan, panas, atau batuk, atau sesak, tidak ada.
Kemudian yang kedua, pemantauan kita pada 69 anak buah kapal WNI yang berasal dari Diamond Prince.
Seluruh spesimen sudah kita ambil sebanyak 61.
Sekarang sedang dalam proses untuk kita selesaikan pemeriksaan keseluruhan.
Sudah ada 60 lebih yang sudah selesai per tadi pagi sebelum saya berangkat ke sini.
Semuanya negatif yang 60-an itu, maka sisanya akan kita
Pada hari ini siang atau siang ini semestinya sudah selesai, nanti akan kami cek lagi.
Harapan kita adalah mereka juga dalam kondisi sehat.
Meskipun kita tahu bahwa kapal Diamond Princess ini memiliki kerawanan yang lebih tinggi.
Karena pernah menjadi epicentrum yang cukup tinggi intensitas kasus positifnya.
Jauh lebih tinggi dibanding dengan kota Wuhan sendiri pada waktu awal-awal.
Dan kemudian juga kerawanannya bahwa kapal ini adalah dalam ruang yang terbatas.
Yang tertutup kompartemennya.
Dan ini memiliki kemungkinan untuk terjadinya penularan human to human yang sangat kuat.
Karena kita tahu juga ruangan kapal itu sempit.
Sehingga keseluruhan paling memungkinkan adalah terjadi kontak dekat.
Ini update yang terakhir yang kami dapatkan.